Kita sudah terhubung dengan sambungan Skype Muhammad Aufaristama, pelajar Indonesia yang ada di Islandia.
Sudah ada di mukanya di layar.
Iya, biar akrab kita sebut saja dia Aufar ya.
Assalamualaikum, selamat pagi waktu Indonesia, Aufar.
Aufar, saya mau nanya langsung di to the point kepada Anda.
Sejauh ini puasanya gimana? Full terus atau udah ada yang bolong nih?
Alvar, tapi kalau boleh tanya sebelumnya, sudah berapa lama tinggal di Islandia?
Saya sejak 2014 di Islandia.
Sudah 2014 di Islandia.
Baik, sudah hampir 3 tahun ya.
Gimana sih suka dukanya menjalani puasa di negara yang durasi terbit cukup panjang gitu?
Matahari sampai terbenam.
Seperti apa sih suka dukanya berada di sana?
Cukup ditantang kesabarannya.
Sebenarnya cukup enak di sini.
Ya, cuacanya dingin dan nggak kerasa haus.
Tapi ya itu, kendala durasi.
Kalau soal mencari makanan berbuka atau untuk sahur, itu gimana, Aufar?
Apakah kesulitan karena kan ini kita di sana minoritas agama Muslim, di sana minoritas sebagai Muslim?
Cari makanannya susah nggak sih?
Cari makanan susah kalau mau berbuka atau sahur, makanya kita masak di sini.
Jadi kalau di sini kan berbuka pukul.
12.
Di situ kan restoran udah pada tutup.
Sahur pun jam 2.
Jadi sekarang jam 8 lewat 16 menit kalau tidak salah ya, waktu di Islandia.
Ini seperti apa sebenarnya kondisinya di sana?
Apa yang mungkin dilakukan oleh masyarakat Indonesia ataupun umat muslim yang berpuasa biasanya di jam-jam segini?
Kalau kita sih biasanya jam ngabuburit.
Anda ngabuburitnya seperti apa di waktu-waktu krusial seperti ini?
Belum berbuka gitu.
Kalau di sini sekarang cuacanya masih terang.
Dan cukup mendung.
Dan orang-orang di sini biasanya ngabuburitnya bisa jalan karena cuaca masih terang.
Bisa juga diam di rumah.
Dan juga kadang banyak yang di masjid.
Berarti di sana ada masjid juga di dekat tempat tinggal Anda.
Diaspora di sana.
Mungkin sudah 3
Tahun tinggal di sana begitu, ada komunitas umat muslim yang memang suka berkumpul atau membagikan informasi melalui media sosial.
Kita ada acara loh setiap Ramadan.
Apalagi bagi takjil yang paling penting ya.
Di sini ada dua komunitas Muslim.
Pertama, Felag Muslimah Islandia.
Satu lagi Islam Muslim.
Nah, kedua ini punya 2 jam puasa berbeda.
Kalau Velak Muslim dia punya berpuasa 19.
Mereka berkumpul di dekat masjid di sini, An-Nur.
Satu lagi Muslimah Center Islandia itu berpuasanya 22 jam di sini.
Itu letak masjidnya cukup jauh.
Jadi kedua komunitas muslim ini sama-sama berpuasa tapi dengan waktu berbeda.
Ada dua komunitas muslim utama di sana, namun berpuasanya dengan durasi yang berbeda ya.
Tapi berbicara mengenai
Pelajar yang ada di sana, apakah Anda juga sering melakukan apa istilahnya kopdar ya?
Untuk kumpul atau juga ada bazar tertentu dan seperti apa Anda menyiasati kalau lagi kangen?
Tahun ini mudik pulang ya?
Kangen makanan Indonesia atau kangen suasana Indonesia seperti
mudik nggak pulang ya
Terus gimana cara mengatasinya biasanya dengan komunitas muslim yang ada di sana?
Kalau di sini biasa kalau komunitasnya kumpul komunitas Indonesia di sini.
Biasa kita adain buka bareng, walaupun di sini pelajar masih kurang.
Sampai sekarang cuma dua orang dengan saya.
Nah, di sini biasa komunitas Indonesia yang kita bikin buka bareng, arisan, dan sebagainya.
Tapi nggak ada sahur bareng.
Nggak ada sahur bareng ya.
Alvar, tapi yang menjadi pertanyaan begitu ketika ada di negara yang kalian tinggal sebagai kaum minoritas.
Apakah di sekitar masjid ketika kalian melakukan buka puasa bersama?
Atau sahur bersama ataupun sholat jamaah tarawih dan sebagainya.
Masyarakat sekitarnya ini menghormati atau seperti apa respon mereka di sana?
Alhamdulillah di sini menghormati.
Perbedaan itu biasa di sini, jadi nggak masalah.
Dengan sejumlah kondisi mungkin teror yang terjadi di negara Eropa lainnya, tidak terlalu terpengaruh juga, Alvar ya?
Enggak, kalau di sini insya Allah sampai sekarang aman.
Dengan durasi puasa yang cukup panjang seperti itu kan.
Ada gangguan-gangguan kecil gitu seperti penjual makanan keliling gitu ya.
Kalau di Indonesia seperti itu.
saya nggak tahu
Bakso, tukang es doger gitu.
Di Islandia ada nggak ya yang seperti ini yang mungkin ya kita udah aus itu udah lapar.
Aduh, akhirnya ada tukang ini lewat gitu.
Gimana sih? Ada penjual makanan keliling gitu?
Penjual makanan keliling nggak ada, paling ada es krim lewat.
Rian yang nggak pernah ke Islandia akhirnya tahu kalau di Islandia nggak ada tukang jualan makanan keliling.
Tapi es krim keliling ada sama.
Alvar kangen gak sih sama Indonesia?
Suasana Ramadan, makanan, keluarga, semua.
Baik, Muhammad Alfaristama, pelajar Indonesia. Baik.
baik terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami
Semoga sudah berbincang dengan kita mengobati sedikit rasa rindu Anda ya.
Sampai bertemu lagi di lain waktu dan kirimkan salam kami untuk semua warga Indonesia yang ada di sana.